Minggir Bang Murad.
Maaf, ini teh perintah Pak RT.
Pak RT itu Pak RW?
Maksud saya Pak RW.
Saya teh ditugaskan untuk ngejagain jalanan.
Ngejagain warga yang keluar masuk kampung.
Mana saya sempat ganti baju.
Loh, bukan sampean.
Namanya baju rumah.
Kalau dicari sampai sore gak ketemu.
Disuruh berhenti bukannya berhenti. Kirain bukan manggil saya. Kamu bawa apaan? Beras. Kamu.
Jangan bohong. Buka. Kalau tumpah gimana? Buka, saya nggak percaya. Ini beras orang, saya mau kirim.
Kalau tumpah, situ mau gantiin. Amira? Amira? Nyari apaan, Pan?
Sip. Anak hilang. Kalau ada orangnya di dalam pasti dia udah gerak-gerak. Siapa tahu kamu.
Bius. Kalau saya bius, percuma dong dipanggil-panggil, nggak bakalan denger.
Emangnya HP kejebur air, disimpan dalam beras. Ada-ada aja nih Pak Hansip.
Udah, saya mau ngantor dulu ke Poati.
Aduh, mudah-mudahan Amira ketemu ya. Semua orang lagi pada nyari, mah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Si Amira hilang. Ya, Indri baru cerita.
Dengar ya, ini pelajaran buat lo.
Sebentar lagi kan lu punya bayi. Bukan satu tapi dua.
Lu juga mesti hati-hati. Mesti dijagain. Kenapa si Amira bisa hilang?
Emaknya nggak ngejagain anaknya karena kebanyakan anak. Ya kalau Mina sih pasti.
Ngejagain, Mak. Iya, jangan sampai lu ngurusin bayi lu, lu lupa ngejagain yang lain.
Oma, Indri itu udah gede. Pasti juga nanti Indri punya kesibukan sendiri. Gak mungkin dijagain mama terus.
Mah, Indri ikut nyari Amira ya? Nanti aja tunggu kakak-kakak kamu pulang ya.
Orang di kampung ini aja kok, Mah. Tapi jangan jauh-jauh, ya. Ya, Mah.
Dagangnya teh aneh.
Aneh gimana sih, Tin?
Kayaknya teh dia teh punya ilmu goib, suka ngilang. Pagi.

Kuntilanak jualannya siang.
Siang sih, Tin. Bukan kuntilanak, Emak. Terus siapa? Kuntil emak. Iya, udah ada aja.
Lagian lu juga sih ya.
Masa iya sih tukang jamu pakai ilmu goib gitu?
Emang untungnya berapa?
Bukan kuntilanak, Mak.
Tapi kayaknya teh dia teh gerombolan penculik anak.
Datang ke sini teh buat ngeker.
Kayaknya teh dia teh datang ke sini pura-pura jadi tukang jamu.
Untuk mengalihkan perhatian warga.
Emang cakep orangnya?
Kalau biasa aja, gimana caranya ngalihin perhatian warga?
Mukanya mah biasa aja sih, Pok.
Tapi genitnya luar biasa.
Bapak-bapak pada mabuk kepayang sama dia.

masa dia kepayang sama dia
Masa cemburu sama yang kayak begituan?
Kok kita bisa ketemu di sini ya, Bang?
Iya, itu berarti kita jodoh. Ih.
Saya jalan dulu ya, Bang.
Eh, jangan dulu.
Bikinin gua jamu pegalinu.
Tadi kan udah 6 gelas, Bang.
Eh, Pak, Pak, Pak.
Ada apa, Pak?
Boleh buka helm anaknya?
Ada apa sih?
Maaf ya, Pak.
Maaf, salah, Pak.
Makasih ya, Pak.
Kalau nyari penculik anak.
Kalau kamu kebetulan ketemu penculiknya.
Terus nanya kayak tadi, kayak barusan.
Eh, minggir Bang Murad.
Bang.
Muram gimana sih?
Ini teh perintah Pak RT.
Pak RT itu Pak RW?
Saya teh ditugaskan untuk ngejagain jalanan.
Ngejagain warga yang keluar masuk kampung.
Bukan begitu maksudnya Bang Muhram.
Jadi mungkin Pak RW nyuruhnya tuh.
Ngawasin kalau ada.
Sesuatu yang mencurigakan.
Atau mobil yang lewat.
Udah, Bah Muram.
Minggir, kita mau lewat.
Tadi ada penumpang yang bawa anak kecil nggak?
Ya banyak, Mas.
Anaknya ikut maknya.
Supir angkot juga.
Ya nggak tahu, Mas.
Kampung lagi rame.
Ada anak kecil hilang.